Naik haji tahun ini? Kok Mami teh baru dengar?
Aduh Mami, masa Mami lupa dan pura-pura begitu? Kan visa sama paspor sudah diurus.
Ya, ya Pi, beda sama kalian yang kalian mah beda sama kita tuh. Eh.
Iya, nggak apa-apa. Dia teh siapa? Mantan kamu ya?
Bukan atuh, itu cuma pemuda di sini yang selalu.
Nama Akang teh bukan Kang Rois kan ya?
Ya bukan atuh. Nama saya Nata.
Oh, saya Teh Jihan.
Oh, saya Teh Jihan.
Di rumah kakak.
Oh, si Akang teh adiknya Kang Nanang.
Kang Nanang itu kan kerja di tokonya Haji Kosim.
Nah, toko ayah saya di sebelahnya Haji Kosim.
Jadi gak enak adiknya Kang Nanang jadi ikutan bohong sama saya.
Tapi gak apa-apa tuh ya berbohong demi kebaikan mah.
Mana ada sih berbohong demi kebaikan?
Tapi teh saya pernah dengar katanya dalam Islam teh nggak apa-apa berbohong demi kebaikan.
Salah denger kali.
Ibnu Syihab berkata.
Aku tidaklah mendengar sesuatu yang diberi keringanan untuk berdusta di dalamnya kecuali pada tiga perkara.
Peperangan, mendamaikan yang berselisih, dan perkataan suami pada istri atau istri pada suami dengan tujuan untuk membawa kebaikan rumah tangga.
Hadis riwayat Bukhari nomor hadis 2692 dan Muslim nomor hadis.
2605.
Kebetulan teh saya baru belajar.
Jadi masih ingat.
Gimana kalau saya benar-benar antar kamu ke rumah dan saya pinjam buku kamu?
Semoga aja bisa meringankan dosa kita.
Kang, itu adiknya disuruh makan atuh.
Dari tadi teh baca terus.
Ah, biarin aja atuh, Nur.
Memang begitu.
Kewajiban orang yang lagi ngejar beasiswa, belajar terus.
Pertama mau ngambil beasiswanya di Madinah ya, pasti susah.
Gak ada yang susah kalau Allah sudah berkehendak, Teh.
Ya, kalau Allah nggak ngizinin Nata ke Madinah.
Ya Nata diem di sini aja nemenin Teteh sama Akang.
Tapi kalau Akang mah ya lebih seneng kalau kamu dapat beasiswanya di Semidah.
Jadi kamu bisa naik haji tiap tahun.
Amin, amin. Ih, Nurma meni merinding ngebayanginnya.
Lebih enak daripada tahu buatan kamu.
Tahu buatan Nun gak enak?
Yang bener, Kang.
Seharusnya sih kamu nunggu sekitar 6 tahunan lagi untuk bisa naik haji.
Tapi karena pemerintah Saudi Arabia menambah kuota untuk seluruh jamaah haji Indonesia.
Ya alhamdulillah kamu sama Nur bisa naik haji tahun ini.
Atuh makasihnya sama Allah, udah saya mah cuma perantara.
Alhamdulillah ya Allah.
Ini teh gawat Mi.
Naon atuh papi meni pakai teriak-teriak segala.
Aduh, itu mah.
Yang pegawainya Haji Kosim itu?
Memang ada berapa lagi nama itu di desa ini, Mi?
Si Nanang teh kenapa?
Si Nanang sama si Nur mau naik haji tahun ini, Mi.
Kirain teh apaan.
Mami terlambat kagetnya.
Masa si Nanang yang orang miskin bisa naik haji tahun ini?
Sementara kita teh yang jelas-jelas lebih kaya, lebih mampu.
Aduh, Papi kumaha tuh ieu teh kiamat, ieu mah kiamat.
Nanti begitu pulang dari Mekah langsung dapat gelar Haji Nanang.
Nah, terus dia teh buka toko emas di sini, Mi.
Gawat nih.
Kudu kumaha atuh?
Alhamdulillah ya, Kang.
Nur teh meni happy pisan.
Happy teh seneng, Kang.
Oh, kalau gitu Kang Nanang juga.
Kang Jahal, kenapa lari-lari, Kang?
Kamu teh kenapa tidak ada sopan santunnya sama sekali sama yang lebih tua?
Kan kamu mau berangkat haji, tapi kenapa tidak lapor kepada Kang Jahal?
Apa kamu sengaja biar begitu pulang dari sana dipanggil Haji Nanang?
Terus buka toko emas.
Mau bikin toko masa bangkrut begitu?
Saya mah gak pernah kepikiran sampai ke arah situ, Kang.
Nang, kalau sekarang tidak kepikiran mah bukan berarti nanti tidak kepikiran.
Kamu juga teh Nur Aini binti Nasim.
Padahal kamu teh tiap hari ketemu Teteh di pasar.
Tapi Mini gak pernah cerita, gak pernah ngobrol gitu sama Teteh kalau mau berangkat haji.
Kamu mah mau diem-diem pulang dapat gelar hajah gitu?
Terus kamu teh bisa nyerobot antrian teteh di pasar gitu.
Nur teh gak kepikiran, Teh.
Iya tuh belum kepikiran bukan berarti nggak akan kepikiran.
Bukan begitu, betul? Udah.
Basa basinya udah ya.
Nang, ini mah biar kalian berdua tahu aja.
Saya sama si Jana juga mau berangkat haji tahun ini.
Naik haji tahun ini? Kok Mami teh baru dengar?
Aduh Mami, masa Mami lupa dan pura-pura begitu?
Kan visa sama paspor sudah diurus.
Ya Pi, beda sama kalian yang.
Kalian mah beda sama kita tuh.
Beda tuh Mi, kalau kita kapan berlimpah harta benda.
Kalau si Nanang ini mah cuma pegawai Haji Kosim.
Berangkat juga diberangkatin sama Haji Kosim.
Iya atuh, pastinya kita ya fasilitasnya bagus ya, Pi.
Beda sama kalian. Kalian mah paling nanti ya fasilitasnya teh cuma hotel bintang 1 ya.
Kalau kita mah pastinya hotel bintang 7 atuh. Kalian tahu nggak hotel bintang 7?
Nang, nang, karena kami ini memang berlimpah harta benda, kami juga berangkatnya bertiga.
Sama si Jihan juga, Papi?

Iya atuh.
sama si jihan juga pape
Aja. Oh iya.
Beda sama kalian. Kalian makan berangkat juga diongkosin Haji Kosim.
Iya teh. Kita teh dapat hadiah.

Supaya lancar di sana.
Atuh Kang Jahal, Teh Jana, kita pamit dulu ya.
Insya Allah kita ketemu di Mekah.
Aduh, Mami. Papi.
Emang papi pikir teh naik haji teh murah apa?
Pakai bilang-bilang mau berangkat sama si Jihan deh.
Mami, bukan Kang Jahal namanya kalau tidak punya akal banyak mah.